Polemik pemecatan sepihak belasan buruh pabrik berujung kasus hukum setelah pihak direksi justru
Mempolisikan belasan mantan karyawannya ke Mapolres Cibinong, Bogor, Jawa Barat pada Kamis siang.
Mereka dilaporkan dengan tuduhan dugaan penggelapan dana perusahaan senilai 88 juta rupiah pada bulan
Oktober dan November. Menindak tegas, jadi kita laporkan seluruh karyawan yang memang terbukti, jadi ya bukan diduga lagi, jadi terbukti apa.
Permasalahan apa, Bu? Permasalahannya itu penggelapan. Ini karena tadi batas waktu dari
Penyidik cukup mepet, jadi kita laporkan satu, tapi besok semuanya akan menyusul beberapa nanti.
Totalnya akan plannya sih, semuanya akan kami laporkan. Pelaporan mantan buruh ini merupakan buntut dari
Aksi demo massa ormas di lokasi pabrik kawasan Sentul Rabu kemarin.
Masa ormas ini menuntut hak pesangon belasan anggotanya lantaran tak kunjung dibayar pihak
Pabrik. Upaya mediasi unjuk rasa kemarin juga berujung deadlock tanpa kesepakatan.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.